Tuhan menciptakan manusia dengan sebuah tujuan.
Pokoknya kita di sini enak lah.
Langsung marah, meledak-ledak, ya.
Pas keluarnya tuh airnya kayak susu, langsung keruh, langsung keluar apa ya?
Polisi juga akan meminta keterangan sejumlah saksi.
Didapati terkena serangan penyakit darah tinggi.
Jadi mulai banyak teman-teman yang sudah mencoba untuk merefer ke standar nasional Indonesia ya.